Ini kan pengusaha kaya. Kita minta apa saja pasti diberikan. Hakim juga kaya. Enggak, enggak.
Nggak bisa, nggak bisa. Pengusaha lebih kaya. Dia bisa membelikan aku mobil balap dan...
Dia juga bisa membelikan mobil kesenanganmu. Tapi hakim cocok untuk Mama. Mama kan pengacara, serasi kan? Pokoknya.
Lebih asik pengusaha. Bonafit. Emak lebih suka hakim. Dek, Dek. Kenapa satunya taruh di situ, Dek? Aduh, maaf, Bu. Aduh, aduh, aduh, aduh. Pokoknya kamu harus ganti. Iya, diganti, pokoknya diganti.
Diberikan. Hakim juga kaya. Enggak bisa. Enggak bisa. Pengusaha lebih kaya. Dia bisa membelikan aku mobil balap dan dia juga bisa membelikan.
Mobil kesenanganmu. Tapi hakim cocok untuk Mama. Mama kan pengacara, serasi kan? Pokoknya lebih asik pengusaha. Bonafit.
Untuk aja lagi ngomong. Kan saya tadi udah.
Maksud saya begini. Apanya begini? Anu itu, aduh, atuh apa? Aduh si Non ngagetin.
Saya aja. Udah bicara yang
Baca korannya. Kali-kali aja ada yang mau cari jodoh buat membantu. Tegulmu. Serang belakang, belakang, belakang. Aku pikir alamat rumah dan nomor telepon kita harus lengkap dan jelas. Jadi kalau mereka telepon ke sini, kita tinggal atur waktunya.
Iya. Apa yang bisa diatur waktunya? Itu mah matahari. Iya. Matahari? Memangnya kalian bisa atur matahari? Kirain Mama bisa. Macam-macam saja. Pokoknya. Sony. Ya, Mat. Sandal jepit Mama ke mana? Aduh, celaka. Tadi sendal Mama dimakan anjing sebelah. Dikira dendeng. Sony.
Sendalnya dimakan anjing, mah. Apa? Dimakan anjing? Bagaimana bisa? Sona yang bilang, mah. Begini, mah. Tadi siang saya lagi

Heran, kok doyan anjing tuh mas sendal. Kan
Kasian kan, anjing tuh lapar kali. Enggak.
Oma, janda. Yang sebelah saya buang.
Diganti, tenang aja. Halo. Benar? Ini siapa? Oh.
Bapak Hakim. Bisa, boleh, boleh. Kapan Bapak ke sini? Oh, baik. Selamat siang.
Iya. Bapak pengusaha? Oh, tentu Pak. Iya. Kapan Bapak akan datang? Oh, tentu boleh.
Gembira. Aku juga. Hakim itu mau datang. Pengusaha itu juga mau datang. Hari ini. Wah.
Gimana kita mencegah mereka supaya nggak
Aja, ketemu dari rumah aja, oke?
Oke, yuk cepat. Mentang-mentang bawa cewek, bakso nggak kelihatan. Bakso nggak kelihatan. Sorry, Bang, sorry, Bang. Sabar, sabar, sabar, sabar. Hah? Pokoknya sabar. Sudah, Bang, sudah, Bang, sudah, Bang. Apa sudah, sudah? Sorry, sorry, maaf. Nggak ada sorry, sorry. Saya nggak sengaja, Pak. Nggak sengaja.
Aja. Ini jalan di sini, Vespa di sana.
Sini ke bakso. Iya. Salah siapa?
Kalau lapar bayar ini ganti rugi. Nih, Ganti. Tidak cukup. Ini berapa nih?
Ini kaki kena air panas barubek ambo rumah sakit barapo tu, ha? Bayar, bayar.
Jumlahnya lebih dari 5.000, jadi bisa 20.000. Ah, ini jam-jam pinjaman kamu nih, saya nggak mau.
Lain kali jalan hati-hati, mata dipakai. Kalau punya mata jangan taruh di sini. Sudah, sana.
Belajar yang baik-baik. Ayo pergi. Jangan berantem saja di sekolahan. Ngerti nggak kamu?